Menu yang kita masak, kita sajikan ke anak itu nggak enak.
Mungkin salah pemberian bumbu-bumbunya atau kurang bumbu-bumbunya segala macam.
Dan akhirnya menyebabkan rasanya tuh hambar dan anak jadinya nggak doyan makan.
Gimana caranya saya memberikan anak saya makanan itu bervariasi.
Tapi ternyata nggak bisa karena mungkin keterbatasan waktu sama pengetahuan yang kurang.
Jadi biasanya saya tambahin bumbu-bumbu kayak seperti bawang merah, bawang putih, itu mungkin lebih untuk menarik rasa ya.
Anda para ibu, apakah punya cerita yang sama?
Menyiapkan makanan bagi si buah hati menjadi tantangan tersendiri.
Di satu sisi harus variatif dan bergizi.
Tapi di sisi lain juga harus nikmat agar disukai anak.
Saat gula, garam, apalagi MSG tidak disarankan diberikan pada anak.
Di bawah 1 tahun.
Banyak pula pilihan penyedap alami.
Ada kaldu hewani baik yang cair maupun bubuk.
Yakni ragi dan jamur yang dinonaktifkan pengganti MSG.
Aman dikonsumsi anak juga cocok untuk vegetarian.
Jadi sejak MPASI pertama atau makanan pendamping ASI pertama.
Kita udah boleh memberikan rempah-rempah.
Kayak contohnya kita mau ngasih jahe.
Kita mau ngasih ketumbar, daun bawang, bawang putih, bawang merah.
Itu boleh sekali.
Malah saya selalu mengingatkan orang tua untuk membuat MPASI itu benar-benar yang enak.
Jadi orang tua harus mencicipi makanan pendamping ASI si kecil dulu.
Sebelum dikasih ke si kecil.
Ya, fakta medis sudah didapat.
Saatnya saya memberi ide untuk Anda memasak hari ini.
Dan camilan bread butter.

Namanya aja kok ke barat-baratan ya.
Tapi bahannya mudah loh untuk didapat.
Jadi berbekal dari pernyataan dokter tadi,
Saya di sini bareng sama Mbak Rini ya.
Yang memang udah sering banget bikinin makanan.
Bahkan bikin catering sendiri ya.

dengan bahan bahan yang ada kita bisa membuat makanan yang lebih enak dan lebih enak ya kan
Loh, semuanya udah enak. Merubah tekstur rasa.
Langkah pertama, masukkan unsalted butter.
Tuang kaldu sumsum sapi.
Diamkan sampai tiris.
Sambil menunggu, blender kentang dengan susu UHT.
Nah, jika tidak dipanaskan lagi,
UHT bisa diganti dengan ASI perah untuk anak di bawah 1 tahun.
Mulai dari karbohidrat, sumber protein, hingga sayuran lebih baik dimatangkan terpisah.
Bahan yang sudah matang dipotong dan disesuaikan teksturnya.
Baru digabung saat plating.
Susunannya sesuai selera.
Jika ingin menambahkan nutritional yeast,
Gunakan sedikit saja, misal sebagai topping.
Selanjutnya, kita buat camilan berprotein.
Dengan bahan utama roti dan butternut squash atau labu.
Catat dulu ya bahannya.
Kita di sini nggak pakai gula, kita ganti sama kurma.
Aku pakai ini kebetulan pakai Ajwa.
Butternut squash, kurma, dan susu di blender hingga halus.
Jika tidak ada, Anda bisa menggantinya dengan jagung.

Pecahkan telur, kocok bersama keju rendah garam.
Lalu susun satu persatu dalam wadah aluminium foil.
Atau bisa juga dengan mangkuk tahan panas.
Roti, campuran labu, terakhir kukus selama setidaknya 20 menit.
Ini enak banget.
Beneran ini enak meskipun tanpa gula garam.
Tapi ada rasa gurihnya. Iya. Wow, cemilannya nih. Aromanya wow, menggugah. Padahal nggak
Pandan gitu ya. Jadi.
Bener-bener aroma dari si butternut squash sama telur tadi.
Saya mau cobain deh.
Oh, teksturnya tuh Teksturnya lembut.
Lembut banget ya.
Jadi pas untuk tekstur bayi.
Enak banget, surga dunia.
Ini tuh ya nggak kalah dari cemilan-cemilan yang mungkin Anda beli, biskuit-biskuit di pasaran.
Jadi mendingan Anda beli. Kalau misalnya beli kan, kalau misalnya bikin kan.
Bisa disesuaikan dengan kebutuhan anak ya.
Semuanya bahan-bahannya mudah dicari.
Tinggal Anda sesuaikan saja dengan umur anak Anda saat ini.
Teksturnya bisa stage 1, halus dan kental.
Stage 2 yang kasar, atau nanti stage 3 ya udah.
Disamakan saja dengan makanan-makanan rumah Anda ya.
Selamat mencoba dan selamat berkreasi.
Daniar Akhri, Aryo Asmoro, Jakarta.
Ini enak banget beneran. Iya.